Aksi pelemparan batu ke arah kereta api yang sedang melaju kembali terjadi.
Tindakan yang membahayakan penumpang tersebut kali ini terjadi di Bandung, Jawa Barat dan menjadi viral di media sosial.
Dalam video pertama, tampak seorang pemuda dengan sengaja melempar batu ke arah kereta api Argo Wilis rute Bandung-Surabaya di Kiara Condong, Gede Bage pada Minggu 12 September.
Peristiwa serupa juga terjadi pada Kamis 16 September lalu di Kiara Condong, Cikudapat.
Namun kali ini pelakunya justru anak-anak dengan sasaran yang sama, kereta api Argo Wilis.
Manajer Humas PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 2 Bandung, Kuswardoyo mengatakan, pelaku pelemparan batu ke arah kereta dapat diproses secara hukum.
Dalam pasal 194 KUHP termaktub seorang yang membahayakan lalu lintas umum terancam sanksi pidana 15 tahun penjara hingga seumur hidup.
Kita sama-sama tahu bahwa undang-undang jelas sudah melarang masyarakat ada di lokasi tersebut.
Dan jelas bahwa KUHP juga sudah jelas mengatakan bahwa bagi mereka sesuai dengan pasal 194 yang melakukan perbuatan yang secara sengaja bisa membahayakan lalu lintas umum termasuk di dalamnya perkeretaapian, tentunya akan ada sanksi bagi mereka.
Mengantisipasi peristiwa yang sama terulang, PT KAI Daop 2 Bandung dan Polrestabes Bandung akan menggelar
Patroli gabungan di sekitar lokasi kejadian. Freddy Bangun, Bandung.